Dengan semangat, dua siswi Sekolah Dasar Islam Al-Azhar Mulyosari Surabaya ini menyerahkan celengannya.
Di hari ke-17 bulan Ramadan ini, Kalila dan Kairin menyerahkan infak melalui sistem drive-thru.
Ini dilakukannya selepas pulang sekolah.
Infak. Infak. Oh, buat siapa infaknya?
Buat orang yang membutuhkan.
Guru dan orang tua.
Ya, Lembaga Amil Zakat atau LAZ Al-Azhar Jawa Timur menyediakan layanan zakat, infak, dan sodako secara drive-thru.
Untuk zakat selain zakat fitrah atau zakat makanan pokok juga dilayani penerimaan zakat mal atau zakat harta benda.
Transaksi yang dilakukan terdata dengan memindai barcode dan mendapatkan cetakan tanda terima.
Target muzaki atau pemberi zakat tidak hanya peserta didik, namun juga masyarakat sekitar.
Kebetulan kami adalah
Orang tua yang sambil mungkin nganterin anaknya.
Kita memilih Jakat Drive Thru ini karena mungkin waktunya lebih fleksibel.
Artinya kita bisa pulang kerja.
Jadi tidak tergantung waktu.
Karena memang drive thru ini kan setahu saya sampai malam begitu.
Oh, membantu sekali.
Jadi kita tidak perlu mencari-cari tempat atau di mana-mana yang susah.
Jadi sekalian gini, bisa sekali jalan.
Karena kan kita juga nggak tahu.
Nanti kita masih ada kesibukan apa begitu.
Kegiatan ini dilakukan selama bulan Ramadan.
Mulai jam 8 pagi hingga 5 sore.
Dan dilanjutkan malam mulai jam 7 hingga 9 malam.
Untuk distribusi ke penerima zakat mengikuti program yang sudah dicanangkan.
Dan ini memang bukan cuma akan di Surabaya.
Tapi juga ada program-program yang juga diperuntukkan bagi korban.
Misalkan contoh ya, penyintas Semeru.
Itu yang kemarin juga kita.
Ada program untuk.
Wakaf apa namanya pemberian bantuan berupa rumah.
Rumah hunian sementara bagi mereka juga akan kita lakukan ke sana.
Jadi intinya tidak cuma yang menerima.
Tidak cuma berasal dari Surabaya dan sekitarnya.
Itu juga dari luar Surabaya.
Selain mengurangi kerumunan,
Cara seperti ini diharapkan mempermudah masyarakat untuk mendapatkan pilihan menyalurkan zakatnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Hari ini telah ditunaikan zakat fitrah.